Kapolres Sawahlunto AKBP Purwanto Hari Subakti memimpin penyerahan tersebut di Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Sawahlunto.
Dan itu ada juicy-nya gitu loh.
Lalu pulang, ada yang liburan waktu itu Imlek, eh nggak bisa balik lagi.